Lagi-lagi sindiran mengenai manuver politik partai koalisi yang kerap tidak sejalan dengan agenda pemerintah kembali mengemuka.
Kali ini Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabtaodang yang mengklaim Partai Hanura tidak akan menjegal kebijakan pemerintah.
Itu pasti ya. Menurut dia langkah kesetiaan Hanura ini diapresiasi oleh Presiden Jokowi.
Dalam Rapimnas pertama Partai Hanura yang digelar di Bali, Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabtaodang menegaskan,
Partainya akan terus mendukung program dan kebijakan pemerintah Presiden Jokowi.
Usman mengistilahkan Hanura tidak akan menggunting dalam selimut.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, pernyataan Usman itu ditujukan kepada pihak mana pun yang tidak memiliki komitmen penuh mendukung pemerintah.
Hanya, ia enggan mengungkap siapa yang dimaksud dengan pihak yang tidak berkomitmen tersebut.
Usman pun menyindir dengan menyebut pertemanan harus ikhlas dan tidak boleh selingkuh.
Langkah Partai Hanura tersebut diapresiasi oleh Presiden Jokowi.
Saya mengucapkan terima kasih kepada Partai Hanura yang selalu mendukung kebijakan-kebijakan pemerintah.
Tanpa kita minta, dukungan-dukungan terhadap program-program pemerintah yang kita laksanakan, semoga semuanya bisa berjalan dengan baik.
Sebelumnya, muncul polemik tentang kritik terhadap
Partai Amanat Nasional yang merupakan anggota partai pendukung pemerintah yang dituding partai anggota koalisi lain sering berseberangan dengan pemerintah.
PAN pun merasa selama ini selalu konsisten mendukung pemerintah, termasuk soal RUU Pemilu.
Namun, PAN mengeluhkan minimnya komunikasi dan koordinasi antara pemerintah dan partai koalisi pendukung pemerintah lain selama ini.
Itu secara komitmen itu sangat konsisten mendukung pemerintah.
Tetapi memang untuk hal-hal tertentu kita harus menyatakan pendapat kita.
Bukan berarti kita serta-merta menolak atau menyatakan tidak setuju.
Kita dianggap tidak kooperatif terkait RUU Pemilu.
Gitu misalnya ya. Itu salah satu juga dikritisi banyak orang.
Padahal tidak demikian gitu. PAN termasuk yang sangat kooperatif.
Bahkan kalau dilihat wish listnya PAN itu sangat sedikit yang masih belum terakomodir.
Dan itu sangat bisa dicapai konsensusnya.
Ketika kita bisa duduk bersama di dalam sebuah ruang dialog yang lebih besar antara partai-partai koalisi pemerintah.
Apakah perdebatan kesetiaan ini akan berujung reshuffle kabinet?
Yang saat ini juga sedang menjadi bahan bisik-bisik lingkar istana.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.